Jacob Junior adalah seorang pekerja lepas di bidang fotografi. Ia sudah menekuni bidang ini.
Selama 5 tahun dan masuk menjadi tenaga kerja di bawah sebuah platform penyalur pekerja digital.
Selama setahun terakhir. Junior mengaku setelah bergabung di sebuah platform tenaga kerja digital,
Pendapatannya sebagai fotografer menjadi lebih terjamin.
Jumlah project sih, karena ada platform ini, jadi kita tinggal ngeliat aja ada project apa yang bisa kita ambil gitu.
Sedangkan sebelumnya kan lagi waktu lagi ngerjain satu project nih, nggak bisa fokus untuk nyari yang lain kan.
Sedangkan ada platform, ketika lagi ngerjain project ini udah mau beres, kita bisa ngeliat lagi di platform ada apa yang bisa diambil lagi gitu.
Jadi paling kerasa ya.
Akumulasi pendapatan dan jumlah pekerjaan junior kini pun berkalipat lebih tinggi.
Jika ia mendapatkan proyek foto produk dengan tarif 3 juta sebanyak 5 kali dari platform.
Ia bisa mengantongi sekitar 12 juta rupiah selama sebulan.
Di Indonesia terdapat sejumlah platform penyalur kerja dari freelance ke pengusaha secara digital.
Yang bermunculan selama beberapa tahun terakhir.
Antara lain 1000,
cara lain seribu
Sebagai contoh, platform seperti Sribu dan Suja mengaku pekerjaan-pekerjaan yang dibutuhkan klien pemilik proyek.
Umumnya bergerak di bidang seni, pemasaran digital, dan pembuatan aplikasi digital.
Dan untuk tarif jasa freelance haruslah berdasarkan kesepakatan semua pihak.
Adalah kami membantu klien untuk memposting project mereka terlebih dahulu. Makanya kita sebut kita project marketplace.
Kebutuhan proyek tersebut itu apa di klien, lalu freelance daftar di proyek tersebut.
Nah, jadi tidak ada yang namanya price war di freelancer.
Nah, setelah freelance ini cocok dengan platform tersebut,
Project tersebut dan project tersebut juga kliennya cocok.
Lalu mereka saling approve.
Jadi matchmaking di situ.
Setelah freelancernya udah terregister dan terkurasi ya.
Mereka mulai bisa mendapatkan job dari klien ya, di mana klien kita juga taunya website kita.
Ya, jadi ini kita bilang modelnya namanya model platform.
Di mana klien masuk ke website kita dan mereka bisa ngelihat freelancer yang udah terkurasi ini.
Jadi kayak ada katalognya.
Gitu. Jadi freelancer kita ya istilahnya atau kita bilang content creator ya.
Itu bisa datangnya dari Surabaya.
Terus dia handle job klien yang ada di Jakarta.
Platform-platform ini juga menjamin bahwa proyek yang dikerjakan akan saling menguntungkan ke semua pihak.
Platform ini pun menjamin bahwa pekerja lepas akan memperoleh hak upah dari hasil kerja mereka.
Dengan adanya platform penyalur digital ini,
Akademisi Hukum Ketenagakerjaan Universitas Indonesia, Payaman Simanjuntak menilai,
Sebagai sebuah inovasi yang baik bagi para pencari kerja.
Karena memperlihatkan sejumlah variasi dan jumlah.

Namun demikian, Payaman meminta antara pekerja lepas digital dan penyalur pekerja digital ini memperhatikan sejumlah hal.
Jadi yang penting nanti di sini harus diperhatikan adalah.
Supaya di dalam mempekerjakan orang itu ada dua hal.

Supaya terdapat keadilan.
Di dalam pengupahan.
Jadi upah yang diterima itu sepadan dengan jasa kerja yang diberikan oleh pekerja.
Tapi aspek yang kedua yang juga tidak kurang pentingnya.
Yaitu bagaimana tetap jaminan keselamatan kerja bagi si pekerja itu tetap bisa dijamin.

Payaman juga berpendapat bahwa pemerintah seharusnya sudah meregulasi.
Regulasi sistem penyaluran pekerja digital ini.
Paling tidak, peraturan menteri dapat menjadi payung jaminan pekerja di dunia ketenagakerjaan digital.
Tim Liputan CNN Indonesia.